Politik demokrasi kita cuaca gelap, mendung, atau masuk musim semi setelah kemarin kata Anda mendung?
Udah pasti Halilintar.
Karena Anda bayangkan pemilu pilkada itu bulan September ya.
September tahun.
Berarti kurangin 6 bulan udah panas itu.
Mulai bulan Maret udah panas pilkada itu.
Bulan Maret itu negara harus mulai bayar utang.
Krisis ekonomi mulai awal Februari itu.
Partai-partai kantongnya kosong semua itu.
Mau rampok APBN terbatas yang ada di DPR tuh.
Jadi kita mesti bayangkan itu.
Bahwa ada keadaan yang bisa memberantakkan ide demokrasi itu lewat pilkada itu tuh.
Kenapa itu potensial terjadi?
Karena tadi saya terangkan bahwa tidak ada kondisi citizenship.
Orang masih tumbuh dalam dendam itu.
Seluruh fasilitas politik masih dikendalikan negara tuh.
Anda bayangkan misalnya pilkada itu bisa seperti kejadian di Munas Golkar.
Absolut terbaca intervensinya itu.
Nah, bagian itu juga akan masuk ke situ.
Mereka yang dendam pemilu hari ini, pemilu kemarin juga akan memanfaatkan itu.
Radikalisme masih akan dijadikan sebagai wacana.
Jadi saya membayangkan itu kayak di ada namanya Kampung Petir di Ciganjur itu yang.
Setiap detik ada petir di situ tuh.
Nah, bahayanya kita tidak punya penangkal petir yang mampu untuk mengatasi 30 ribu megawatt petir pilkada itu.
Jadi pilkada 2022 itu akan jadi pesta petir.
Oke, terima kasih.
Rocky, kita akan lihat petirnya, apakah petirnya seganas dan menghasilkan positif seperti Atta Halilintar atau tidak.
Kita akan lihat tahun 2000.
Terima kasih bapak-bapak atas perbincangannya.
Terima kasih teman-teman mahasiswa atas partisipasinya.
Kita sudah sampai di penghujung Kupas Tuntas.
Malam hari ini merawat demokrasi dan menjaga kebebasan harus jadi tarikan napas penting dalam politik Indonesia.
Jangan sampai kebencian ala cebong dan kampret bermetamorfosa jadi makhluk-makhluk lain yang mengerikan dan menggerogoti persaudaraan kita.
Demikian Kupas Tuntas malam hari ini.
Saya Budi Adiputro.
Sampai jumpa di Kupas Tuntas minggu depan.